Saya meskipun sudah divonis kanker paru-paru stadium 4, sudah menyebar di banyak tempat, namun saya lawan.
Saya tidak hanya tidur saja, merenungi nasib saya, tapi saya lawan, apalagi bencana. Saya
Sebagai juru bicara BNPB, ketika terjadi bencana, masyarakat, media menunggu saya.
Sutopo Purwo Nugroho divonis menderita kanker paru stadium 4 sejak Januari 2018 lalu. Meski
Awalnya terpukul dan merasa takut, Sutopo akhirnya tabah menerima apa yang disebutnya ini sebagai
Ujian dari Tuhan. Dia justru tak menyerah dan terus berusaha untuk kesembuhannya. Sutopo menjalani
Rangkaian pengobatan yang disarankan dokter hingga saat ini. Ia juga terus mengkonsumsi obat.
Penghilang nyeri dengan dosis tertentu. Namun untuk melawan ketergantungannya terhadap obat,
Ia berusaha mengurangi dosisnya. Selain itu, ia juga menjalani kemoterapi dan radiologi.
Atau penyinaran untuk membunuh sel kanker. Menurutnya proses ini sangatlah menyakitkan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.